Sebuah kelenteng di Kota Singkawang, Kalimantan Barat dilempar bom molotov oleh seseorang yang tidak dikenal pada Senin dini hari.
Ya, meski tidak menimbulkan korban jiwa, ada kerusakan di lantai teras bagian samping kelenteng.
Kelenteng Budi Dharma yang terletak di Jalan Gusti Situt Mahmud, Kecamatan Singkawang Barat,
Menurut beberapa pengurus kelenteng, pelempar bom menggunakan sepeda motor.
Setelah dilempar bom molotov, sempat terdengar ledakan kecil dan percikan api di lantai teras bagian samping kelenteng.
Gambar amatir yang diperoleh tim liputan memperlihatkan kerusakan kecil di lantai dan dinding kelenteng.
Yang dikenal dengan sebutan Kelenteng Kuan Im tersebut.
Takut lanjutkan ada mau ulangan lagi kita maka. Gak ada tinggal?
Kalau sekarang sih kita lihat sih masih aman, masih bagus.
Jadi kejadian ini menurut Bapak seperti apa nanti ke depannya?
Ya.
Namanya apa itu namanya? Aduh.
Kalau tidak terjual apa-apa, tidak apa-apa lagi.
Ya udah, yang penting dijaga ya.
Polresta Singkawang belum menemukan titik terang siapa pelaku maupun motif pelemparan bom molotov ini.
Namun, suasana ibadah di Kelenteng.
Sudah berjalan normal.